Menjadi tahun pertama pemerintah kembali memperbolehkan mudik Lebaran setelah
2 tahun terakhir dilarang akibat pandemi COVID-19. Berbagai persiapan dilakukan oleh pemerintah.
Agar tidak terjadi lonjakan jumlah kasus COVID-19 pasca mudik. Salah satunya memberlakukan persyaratan.
Mudik yang ketat. Berdasarkan surat edaran Satgas COVID-19 nomor 16 tahun 2022 tentang ketentuan perjalanan.
Orang dalam negeri pada saat COVID-19, syarat mudik bagi masyarakat di antaranya sudah disuntik.
Vaksin booster atau minimal dosis kedua dan menyertakan surat sampel tes PCR 3x24.
Jam bagi warga yang baru disuntik vaksin dosis pertama serta yang tidak bisa divaksin. Data
Kementerian Kesehatan menunjukkan vaksinasi tahap ketiga sudah mencapai 25,7 juta dosis.
Vaksinasi tahap kedua mencapai 161 juta dosis, dan vaksinasi tahap pertama mencapai 197 juta dosis.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Siti Nadia Tarmizi menegaskan berbagai upaya dilakukan pemerintah.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah kasus COVID pasca mudik, mulai melakukan percepatan vaksin.
Booster hingga menyiapkan pelayanan kesehatan. Upaya mitigasi itu ya percepatan vaksinasi.
Percepatan vaksinasi bahkan kan sebelum Ramadan pun sudah dikatakan oleh boleh mudik.
Tapi harus booster ya. Itu artinya kita sejak jauh-jauh hari sebelum memasuki masa mudik.
Itu sudah kita sampaikan.
Untuk kemudian melakukan booster seperti itu. Nah, yang kedua adalah testing tracing. Tetap kita lakukan.
Testing tracing ya untuk percepatan vaksinasi ini. Kemudian yang ketiga adalah tentunya kesiapan.
Fasilitas pelayanan. Kita siapkan fasilitas pelayanan kesehatan untuk. Sementara itu, epidemiologi
Universitas Padjadjaran Panji Fortuna mengatakan proteksi melalui vaksinasi harus dibarengi dengan
Penerapan protokol kesehatan yang ketat. Mungkin kita harus kembali saja ke prinsip.
Perlindungan berlapis itu. Bahwa semakin banyak lapisan perlindungan yang kita gunakan, maka semakin
Rendah risiko terjadi penularan. Nah, menggunakan masker, menerapkan protokol kesehatan itu adalah
Satu lapis perlindungan yang kita upayakan di atas vaksinasi. Antisipasi lonjakan jumlah kasus.
COVID-19 pasca mudik tak hanya dilakukan oleh pemerintah. Dalam hal ini diperlukan kesadaran.
Masyarakat akan pentingnya mematuhi protokol kesehatan.
Siti Badriah, Jakarta.